Dia tidak berani menaikkan harga bakso.
Nanti saya ajak bersama Pak Kapolda, Pak Pangdam, Pak Kejati, kan di sini juga ada Pang Armabar, Marinir, Lantamal.
Mas, ini menarik tadi ketika berkumpul dengan warga, Mas juga menawarkan untuk dikasih uang.
Karena Mbah Domo artinya boleh ngutang.
Jenjang kompetisi di cabang olahraga indoor volley ini.
Berarti itu berarti tim pelatihnya juga lebih banyak nggak sih?
Nah, Kementerian Perdagangan memiliki sebuah umbrella hukum yang namanya adalah sebagai, kalau saya nggak salah sekali lagi ya.
Tadinya kan memang aromanya udah wangi sendiri gitu dengan bumbu rajanya.
Banjir atau air bah sebesar apa pun itu.
Bagaimana kemudian saya bisa men-track nih.
Waktu itu akan tampak tanda Anak Manusia di langit.
Ternyata nggak mudah ya jadi pengusaha dodol nanas.
Orang dewasa tentu bisa ya mencoba permainan memanah ini.
Anak-anak yang belum pernah dapat pertandingan level internasional di level tinggi kan.
Psikologis, tren, dan ya seberapa kita tertarik ya dalam hal-hal untuk memiliki sesuatu yang istilahnya menganggap wah kita ini unik loh.